Baik, kita awali informasi pertama, ratusan pengunjung dan karyawan diskotik MG yang positif mengkonsumsi narkoba.
Dibawa ke kantor Badan Narkotika Nasional Provinsi DKI Jakarta.
Sebanyak 123 pengunjung dan pegawai ini digiring petugas bersenjata lengkap.
Dari diskotik MG yang terletak di Jalan Tubagus Angke, Tanjung Duren, ke kantor BNNP DKI Jakarta.
Selain mengamankan para pengguna narkoba, petugas juga turut menyita alat dan bahan pembuat sabu dan ekstasi.
Ratusan orang ini akan menjalani asesmen di BNNP DKI Jakarta.
Bagi pengguna narkotika kategori ringan akan dikenakan sanksi wajib lapor, sedangkan pengguna berat akan direhabilitasi di panti BNN.
Sementara hingga kini pemilik dan pembuat pabrik narkoba di dalam diskotik tersebut masih buron.
beresik itu anggota saya yang pakai senjata itu langsung di door itu di tempat
Badan Narkotika Nasional atau BNN dan Badan Narkotika Provinsi DKI Jakarta pada Minggu pagi.
Menggerebek sebuah diskotik di kawasan Jalan Tubagus Angke, Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Ya, petugas ini tidak hanya mendapati puluhan karyawan dan pengunjung yang diduga sebagai pemakai dan pengedar narkoba.
Namun juga menemukan pabrik pembuat narkoba jenis sabu dan ekstasi di lantai 4 gedung diskotik tersebut.
Di lantai 4 gedung diskotik MG di Jalan Tubagus Angke, Tanjung Duren inilah.
Petugas BNN dan BNN Provinsi DKI Jakarta menemukan laboratorium pabrik pembuatan narkoba Minggu pagi.
Tak hanya alat produksi narkoba, petugas juga mendapati puluhan jerigen cairan kimia dan sabu yang sudah jadi.
Menurut Deputi Pemberantasan BNN, Irjen Arman Depari,
Penggerebekan tersebut berawal dari informasi adanya penyalahgunaan narkotika dalam jumlah besar di lokasi.
Dari hasil penggerebekan sejak Minggu dini.
Hari hingga pagi, diketahui pabrik ini juga memproduksi narkoba jenis ekstasi dan sabu cair maupun padat.
Ya betul, tadi malam sampai dengan pagi ini.
Badan Narkotika Nasional dengan BNNP DKI melakukan serangkaian pemeriksaan di tempat hiburan.
Pada saat kita lakukan penggerebekan, setelah kita mengamankan cukup banyak ini para pemakai dan para pengunjung.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan secara menyeluruh.
Ternyata memang di lantai 4 diskotik MG ini terdapat pembuatan atau produksi narkoba beberapa jenis.
Dalam operasi ini, petugas mengamankan puluhan karyawan dan pengunjung yang ditengarai sebagai pemakai dan pengedar narkoba.
Rizal Tan, Jakarta.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Prihatin terkait penggerebekan narkotika.
Di diskotik kawasan Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Karena ditemukannya tempat produksi narkoba.
Pemerintah provinsi mengaku akan bersikap tegas terkait kasus ini.
Sandiaga mengaku kaget saat ditemukannya narkotika berupa sabu cair di sebuah diskotik di kawasan Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Penemuan ini adalah hasil dari penggerbekan Badan Narkotika Nasional dan Provinsi DKI Jakarta.
Pemprov DKI akan bersikap tegas terkait penemuan pabrik narkotika di tempat hiburan ini.
Dan akan menindak sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Kita akan berkoordinasi sama BNN dan berkoordinasi.

Kalau itu sudah betul-betul melanggar.
Dan itu kan pelanggaran yang luar biasa sekali.
Bukan hanya mengedarkan, tapi memproduksi.
Jadi itu luar biasa dampak negatif.
Jadi kita tentunya ada ketentuan hukum yang kita harus.
Tapi ini juga ada kejadian luar biasa.
Yang berkaitan dengan bahwa ini menjadi tempat.
Bukan hanya penyebaran, tapi tempat memproduksi barang terkutuk.
Yang bisa merusak keluarga kita ke depan.
Jadi harus lebih tegas dari.
Saya mengusulkan kalau misalnya itu betul-betul terbukti.
Dan sangat sah buktinya.
Dan tidak ada keraguan lagi.
Saya mengajak aparat hukum dan aparat kepolisian.
Melihat apakah sanksinya ini bisa diperberat.